Pada hari Kamis kejadian itu diketemukanlah seorang bayi ya dengan berjenis kelamin perempuan di perumahan Komplek Kejaksaan Bekasi Selatan.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.